Terutama kamu, Boneng.
Karena jimatmu sudah tidak sakti lagi.
Gara-gara menyentuh kulit wanita yang kamu perkosa itu.
Selamat sore. Oh, selamat sore.
Saya bawa nasi goreng buat Bang Usman.
Khusus saya buat sendiri.
Terima kasih, nggak usah repot-repot.
Kebetulan sekali saya ada undangan makan.
Di teman kenalan baru saya di desa sebelah.
Jadi supaya tidak mubazir.
saya akan menjaga
Lebih baik nasi goreng ini dimakan Dik Neri sendiri saja.
Saya permisi dulu.
Dia nggak mau makan nasi goreng lo.

Coba aja besok lagi.
Jangan main kartu mulu dong.
Gue lagi jatuh cinta nih.
Ganteng banget tuh cowok.
Emang lu kenyang makan ganteng.
Jalan, jalan, jalan. Ngeri banget. Brengsek! Eh, Rick, lu ambil semua sih? Gue pinjam, ntar juga gue balikin.
Disimpan di kontrakan lagi.
Kontrak sebulan. Lu usir dia. Lu balikin duitnya. Nih, gue ganti. Kenapa? Nelly bukan bini lo. Dia boleh berhubungan sama
Siapa aja selagi menguntungkan. Gua nggak mau tahu. Yang penting lu usir dia. Wah, enak juga.
Gua makan ya. Ya. Pada besok.
Pasti buatan lu ini.
Gitu sih, Mel. Kan kita udah lama gak pernah bareng-bareng.
Kita ngobrol.
Emang beneran.
Enggak. Kenapa sih lu?
Ini buat bayarannya si Nelly ya.
Gue lagi nggak selera.
Oh, lu lagi tidak berselera sama gua.
Karena ada pemuda kontrakan sebelah.
Karena gue udah gak tertarik lagi sama lo.
Tapi aku tertarik padamu, sayang.
Jadi, Di Usman sudah mendapatkan tempat tinggal.
Pemiliknya seorang ibu.
Yang tinggal bersama anak perempuannya.
Sampai tergoda.
Insya Allah tidak, Bu.
Lagi pula saya mengontrak hanya sebulan.
Jika tidak betah.
Saya bisa pindah ke tempat.
Saya yakin di Usman ini tidak akan betah.
Mari silakan diminum.
Terima.
Seharusnya kalian itu.
Tidak melanggar pantanganku.
Kalau kalian sampai
Saya tidak akan.
Harusnya saya tidak tahan, Mbah.
Lihat nyonya rumah itu.
Yang cantik dan
Gua nggak pernah.
Menahan nafsu birahi, kita hampir saja ketangkap polisi itu.
Harus bisa menahan. Menahan. Bukan kamu juga. Kamu. Ingat. Ingat.
Sampai tertangkap lagi.
Saya akan cuci tangan.
Tidak akan bantu lagi.
Kalau begitu, lepas.
Masa tahun depan bulan Suro.
Karena jimatmu sudah tidak sakti lagi.
Kulit wanita yang kamu perkosa itu.
Yang paling peduli dengan masyarakat di sini.
Kalau gue ada kesempatan.
Gue akan beri pelajaran.
Lo harus hajar dia.
Lu nggak usah takut.
Anak anak pasti akan membantu.
Kita karungin dia.
Sebelum gue beri pelajaran buat lo.
Bikin dia marah sekali.
Biar dia diusir dari kampung.
Tadi tiba-tiba saja kaca ini jatuh sendiri.
Sekarang biar Nelly yang bersihin.
Bang makan aja dulu, ya.
Tapi saya mau sholat isya dulu.
Sholat itu meminta kebahagiaan.
Nah, Nelly boleh dong minta bahagia.